Jika 56 ribu tadi adalah jumlah di keseluruhan Provinsi Jawa Timur.
Di Bondowoso, Jawa Timur, tercatat lebih dari 2.000 anak berusia di bawah 20 tahun telah menikah.
Hampir separuhnya tidak mampu membina rumah tangga pada usia muda.
Dan akhirnya tak sedikit dari mereka yang menikah berkali-kali di usia yang relatif muda.
Tampak muda dan ceria.
Senyum merekah di bibir Marwati Ningsih.
Perempuan berusia 27 tahun ini telah dua kali bercerai dan akan kembali menikah pada Maret 2018.
Marwati mengaku dipaksa menikah di usia belia. Kan saya tidak tahu juga, kan saya dinikahkan waktu umur 13 tahun sama orang tuanya saya. Ya saya dipaksa ya nikah itu sama orang tuanya, ya setuju gini. Tapi tidak tahunya sulit rasanya itu.
Meski harapannya untuk mengejar cita-cita pupus, Marwati tak pernah menganggap kedua orang tuanya sebagai penyebab.
Dua kali bercerai, Marwati dikaruniai dua orang anak dari dua suami berbeda.
Anak pertama ikut mantan suaminya.
Sementara demi anak kedua, Marwati banting tulang seorang diri.
Nangis saya, punya masalah.
Ya Allah, gini, cuma saya bisa bersabar.
Pasrah. Habis itu saya berjuang untuk anaknya saya.
Kenapa saya punya cobaan seberat ini?
Cuma saya pasrah dan tabah gimana saya bisa hidup dan harus bersemangat gini gimana.
Nasib serupa juga dialami perempuan ini.
Sebut saja Nabila.
Pada usia 15 tahun, orang tua Nabila memintanya menikah.
Seorang pemuda yang hanya 2 tahun lebih tua darinya.
Ya, kemaunya orang tua sih.
Nggak tinggal sama orang tua, tinggalnya sama nenek.
Ya waktu mondok itu kan tidak tahu nek tunangan.
Habis itu pulang di pondok tunangan.
Pas nikah. Ya, kurang tahu juga.
Tapi nek udah kemauannya orang tua, masa mau membantah.
Apalagi kan sih belum lulus sekolah.
Nabila sempat menjadi beban orang tuanya.
Lantaran ditinggalkan suami saat bayinya berusia 2 minggu.
Kini, Nabila hidup dalam penyesalan.
Ya, penyesalan saya kurang sekolah.
Saya pengen melanjutin cita-cita.
Masih banyak anak lain bernasib seperti Marwati dan Nabila.
Mereka menikah karena suruhan orang tua.
Ada berbagai alasan orang tua memutuskan menikahkan anak mereka yang belum cukup umur.
Salah satunya adalah pemahaman peraturan yang rendah.
Seorang ibu bernama Sumi.
Tidak menolak ketika anaknya yang berusia 15 tahun dan masih duduk di bangku SMP dipinang orang.
Ya terserahlah kalau dia mau laki-lakinya, tapi ya biar sekolah.
Tapi sudah kuterima.
Sudah, pokoknya sudah resmi.
Katanya langsung nggak usah sekolah, nggak apa-apa.
Terus dia itu Persatuan punya anak.
Ya anak itu gila, anaknya umur 2 tahun.
Dia kecelakaan, meninggal.
Jadi 2 tahun itu sudah nggak punya ayah.
Anaknya umur 2 tahun aku yang ngasuh sampai besar.
Marwati dan Nabila berharap tak ada lagi anak-anak yang bernasib seperti mereka.
Melalui undang-undang dan kebijakan, negara bertanggung jawab.
Memastikan pendidikan dan cita-cita generasi penerus dapat terwujud.
Edukasi terhadap orang tua di wilayah rentan pun perlu dilakukan dengan intensif.
Tidak, masih melanjutkan sekolah untuk membangun rumah sakit untuk orang tua dan seluruh masyarakat di daerah Bondowoso.
Mimpinya pengacara, karena saya ingin terjun ke dunia hukum dan ingin memberantas korupsi.